Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono mengatakan tidak ada peraturan yang melarang presiden.
Yang telah menjabat selama dua periode menjadi calon wakil presiden untuk periode berikutnya.
Menurut Fajar Laksono, hal tersebut lebih ke soal etika politik saja.
Secara normatif, pernyataan juru bicara MK yang ramai mendapat tanggapan itu mengacu kepada pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945.
Pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945 berbunyi, Presiden dan Wakil Presiden memegang jabatan selama 5 tahun.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama hanya untuk satu kali masa jabatan.
Kepada cnnindonesia.com pada Senin kemarin, Fajar Laksono mengatakan bunyi pasal tersebut tidak mengandung larangan.
Bagi presiden dua periode untuk mencalonkan diri menjadi calon wakil presiden di periode berikutnya.
Menurut Fajar, kata kuncinya.
Pada jabatan yang sama di pasal tersebut.
Kemungkinan Presiden Joko Widodo untuk bisa mencalonkan diri menjadi calon wakil presiden di 2024 ramai belakangan.
Wacana itu terlontar dari juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono yang menyebut
Tidak ada larangan di Undang-Undang Dasar untuk Jokowi kembali maju di 2024.
Meskipun hanya sebagai cawapres.
Ini akan menjadi opsi dari kebuntuan wacana Jokowi tiga periode yang banyak ditentang?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Guru Besar Hukum Tata Negara,
Selamat malam, Bang Denny.
Dan Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi.
Selamat malam Mas Muni.
Oke, saya mau ke Mas Muni terlebih dahulu.
Mas Muni, apakah wacana Jokowi menjadi cawapres pada 2024 itu muncul
Perbincangannya di antara relawan Projo?
Wacana ini kan dilontarkan oleh pihak lain.
Yang juga mengharapkan Pak Jokowi untuk berkontestasi dalam Pilpres 2024.
Tapi menurut hemat kami kan begini.
Sesuai dengan konstitusi.
Itu kan ranahnya partai politik atau gabungan partai politik.
Itu haknya partai politik dan gabungan partai politik.
Nah, jadi kalau soal wacana Pak Jokowi menjadi wapres ini kan.
Satu, tergantung partai.
Mau mengusulkan atau tidak.
Yang kedua, yang bersangkutan Pak Jokowinya mau atau tidak.
Tapi sebagai wacana kami menganggap bahwa.
Tapi memaknai sebagai bahwa.
Cawapres itu nanti adalah sosok yang direkomendasi atau di-endorse oleh Jokowi.
Tapi di internal relawan, di antara para relawan.
Pernah ada perbincangan, pernah ada usulan soal Pak Jokowi menjadi cawapres pada 2024?
Mas Muni, Anda belum menjawab pertanyaan saya soal itu.
Oke, sama sekali tidak ada opsi itu dan sama sekali tidak ada diskusi.
itu adalah ide ide orang stres

Gitu loh. Oke, saya ingin tanya, relawan Projo mendukung nggak usulan itu?
Kan orang lain mengusulkan dan kami sebagai pendukung militan Pak Jokowi harus merespon itu.
Bukan kami yang mengusulkan, gitu loh.
Paham kan maksudnya?
Ya, Mas Muni.
Pembicaraan kami tidak ada opsi Pak Jokowi wapres gitu loh.
Cuman ini orang pihak lain.
Dan kami ditanya komentar gimana?
Ya udahlah, namanya wacana.
Dalam era demokrasi begini kan sah sah aja lah.
Dan ini kan masih jauh sekali.
Pilpres kan masih tahun depan lah.
Oke, Mas Muni, pertanyaannya.
Mas Budi sebentar ya.
Pertanyaannya saya ingin tanya, apakah kemudian relawan Projo mendukung jika Jokowi menjadi cawapres?
2024. Itu kan saya bilang tadi ada dua variabel kan.
Satu, partainya mana yang mengusulkan Pak Jokowi jadi wapres.
Yang kedua kan Pak Jokowinya sendiri, mau nggak?
Oke, apakah pernah ada perbincangan dengan Pak Jokowi soal tawaran menjadi cawapres?
Menjadikan Pak Jokowi wapres itu atau cawapres itu jadi orang stres.
Oke, jadi relawan menolak ya?
Bahwa Pak Jokowi menjadi cawapres.
Sebuah kemungkinan politik atau sebuah pendapat wacana yang dilemparkan oleh masyarakat tentang ide ini.
Ya kita nanggepin ya udahlah ini bunga-bunga demokrasi kan.
Hanya sebagai wacana.
Kan ada dua faktor tadi.
Satu, partai ada yang ngusulin nggak? Dua, Pak Jokowinya mau nggak? Gitu loh.
Oke, kalau tadi Anda katakan bahwa relawan.
Oke, kalau tadi Anda katakan relawan tidak mau begitu ya, karena ini adalah usulan yang tidak masuk akal.
Tapi yang saya ingin katakan, menurut Anda ada tidak parpol yang akan mendorong Pak Jokowi menjadi cawapres di
2024.
Tanya saya, ya tanya parpol itu. Ada yang mau nggak?
Oke, tapi relawan tidak akan mendorong itu.
Ya.
Menurut Bapak?
Tapi relawan tidak akan mendorong itu ya Mas Muni ya?

Pertanyaan kan begitu.
Ya mesti ditanyain ke partai-partai.
Oke, saya mau ke Bang Denny.
Karena kan saya sudah bilang bahwa pencapresan itu memang ranahnya wilayahnya partai politik.
Itu haknya partai politik.
Oke, saya mau ke Bang Denny.
Bang Denny, secara konstitusi apakah kemudian Jokowi diperbolehkan maju calon wakil presiden?
Oke, kalau secara konstitusi kita tidak hanya cukup membaca teks dan kemudian mengatakan ada persoalan etika saja.
Tapi juga secara teks, secara konteks, dan sistematis penafsirannya.
Jadi untuk membaca.
Sebagaimana Pak Jokowi yang sudah dua periode.
Itu bisa menjadi wakil presiden.
Harus dibaca pasal 7.
Yang membatasi masa jabatan periode presiden dan wakil presiden sebenarnya untuk maksimal dua kali.
Dan disambung dengan membaca pasal 8 ayat 1.
Jadi kalau pasal 7 itu sudah jelas.
Tidak ada periode ketiga.
Bagi seorang presiden ataupun wakil presiden.
Itu tidak bisa dimaknai lain.
Jadi kalau ada wacana untuk menjadikan siapa pun, tidak hanya Pak Jokowi, untuk maju ke periode ketiga.
Maka itu melanggar konstitusi.
Bagaimana kalau dalam periode ketiga setelah dua periode maju sebagai wakil presiden?
Maka itu pun melanggar konstitusi.
Tidak hanya melanggar etika. Kenapa?
Baca pasal 8.
Yang mengatur dalam kondisi seorang presiden itu mangkat, berhenti, diberhentikan, tidak dapat melaksanakan kewajibannya.
Maka dia digantikan oleh wakil presiden.
Jadi kalau dalam periode 2024 nanti Pak Jokowi menjadi wakil presiden,
Dan karena satu dan lain hal,
Presidennya mangkat, berhenti atau diberhentikan.
Maka secara konstitusi yang naik menjadi presiden adalah wakil presiden.
Padahal tidak bisa.
Karena Pak Jokowinya sudah melaksanakan periode kedua.
Jadi wakil presidennya kemudian tidak bisa melaksanakan amanat konstitusi untuk menggantikan sang presiden.
Ini yang harus dibaca secara menyeluruh.
Karena itu Pak Jokowi yang sudah menjabat dua kali presiden.
Tidak bisa menjadi wakil presiden.
Karena kan berpotensi melanggar pasal 8.
Yang mengatur sekali lagi, jika presiden berhalangan, wakil presidennya naik.
Presiden Jokowi tidak bisa.
Naik karena sudah menjabat dua periode.
Nah itu, yang seperti itu harus dibaca dalam satu kesatuan secara sistematis.
Tidak boleh satu pasal Undang-Undang Dasar kemudian dilanggar.
Karena ternyata presiden yang sudah dua periode menjadi wakil presiden.
Artinya usulan Pak Jokowi menjadi cawapres di 2024 itu jelas-jelas melanggar konstitusi.
Anda sependapat bahwa ini melanggar konstitusi?
Loh, kan saya mengatakan begini.
Wacana Pak Jokowi sebagai cawapres itu kami memaknainya bahwa nanti cawapres yang akan maju itu adalah yang di-endorse oleh Pak Jokowi.
Bersangkutan juga belum tentu mau kok.
Partai juga belum usul.
Ini kan ide dari teman teman yang mau mendukung Prabowo Jokowi kan begitu.
Bahwa kita kan juga punya kebijaksanaan, tapi kalau sebagai narasi, wacana biar aja.
Saya sih bilang sah-sah aja.
Karena buat kami menuju 2024 ini ya biar aja semua.
Semua opini, semua aspirasi saya diberi kesempatan, diberi ruang untuk.
tapi kalau menurut anda meskipun ini hanya narasi
Tapi kalau menurut Anda meskipun ini hanya narasi.
Yang sah sah saja.
Tapi kalau misalnya itu menjadi kenyataan, ini melanggar konstitusi nggak menurut Mas Muni?
Itu nanti, jadi jangan berasumsi dong.
Oh, jadi dalam pendapatnya relawan Projo saat ini narasinya sah-sah saja.
Tapi padahal secara hukum tata negaranya mengatakan bahwa itu melanggar konstitusi.
Menuju 2024, menuju 2024 ini semua wacana silahkan dipakai.
Saya tahu yang against ini kan orang-orang yang katakanlah tidak suka sama Pak Jokowi atau against Pak Jokowi.
Dalam kacamata kami seperti itu.
Menurut data kami.
Dan ini dan dalam hitungan politik kami, endorsement Pak Jokowi sangat berpengaruh dalam kontestasi.
oke bang denny kalau menurut mas muni narasi pak jokowi menjadi cowok pres ini sangat berpengaruh
Menurut Mas Muni, narasi Pak Jokowi menjadi cawapres ini sah-sah saja.
Narasi yang melanggar konstitusi ini sah sah saja untuk disuarakan.
Kalau kita mengacu kepada demokrasi kebebasan berpendapat, seakan-akan itu benar.
Tapi seorang presiden tidak hanya bisa mengatakan itu narasi yang menghormati kebebasan berpendapat.
Presiden dan kita juga terikat bahwa kita juga harus menegakkan konstitusi.
Sudah saya jelaskan tadi, seorang presiden yang dua kali menjabat tidak bisa menjadi wakil presiden karena akan melanggar pasal 8 ayat 1.
Yang bisa, secara hukum yang bisa adalah pada periode pertama anggaplah Presiden Jokowi misalnya 5 tahun menjabat.
Pada periode kedua dia menjabat sebagai wakil presiden.
Pada periode ketiga baru dia menjadi presiden.
Nah, ini bisa secara hukum.
Karena belum menjabat sebagai presiden dua kali.
Tapi kan tidak ada seorang presiden pada periode pertama kemudian maju lagi pada periode kedua sebagai wakil presiden.
Tidak pernah terjadi.
Tidak pernah ada sejarahnya.
Dan kalau ada, meskipun secara hukum dimungkinkan, jadi aneh dan ajaib.
Pada periode kedua selalu dia maju sebagai presiden lagi.
Jadi wacana semacam ini meskipun atas nama kebebasan berpendapat itu tidak bisa kemudian dikembangkan karena melanggar konstitusi.
Karena melanggar logika dan rasional berpikir.
Jadi kita tidak bisa mengatakan kalau melanggar satu aturan hukum kan tidak kemudian dibiarkan terus berkembang.
Karena sama saja kita melanggar, membiarkan satu yang melanggar hukum itu tidak mendapatkan sanksi.
Lagi dalam kehidupan berkonstitusi.
Bagaimanapun kebebasan berpendapat itu punya batas-batas dan rambu-rambu hukum.
Tidak bisa kemudian kita sebebas-bebasnya, apalagi itu melanggar konstitusi.
Jadi seorang presiden, siapa pun, tidak hanya Presiden Jokowi, sumpah jabatannya itu dengan jelas mengatur dalam Undang-Undang Dasar.
Menegakkan aturan-aturan hukum, undang-undang dan undang-undang dasar.
Jadi betul ada kebebasan berpendapat, tapi konstitusi tidak boleh dilanggar.
Artinya tidak bisa kemudian atas nama kebebasan berpendapat.
Masa jabatan 3 periode, menjadi wakil presiden, itu dibiarkan berkembang karena jelas-jelas melanggar hukum dasar kita.
Oke, Mas Muni, wacana melanggar konstitusi tidak bisa dikembangkan.
Ada batas-batas dan juga rambu-rambu kebebasan berpendapat yang harus tetap dijaga.
Sejak awal menurut saya Pak Jokowi itu konsisten kok.
Bahwa beliau tunduk pada konstitusi. Itu sudah ditegaskan berkali-kali oleh beliau.
Tapi tadi kan Anda katakan bahwa narasi ini sah-sah saja, Bang Muni.
Loh, bukan. Kalau masyarakat mau bicara sesuai dengan aspirasinya, keinginannya, itu mau dilanggar.
Apa mereka mau dilarang suruh jangan ngomong dong?
Orang di Maluku itu, di Papua itu isunya Jokowi sampai mati.
Seumur hidup kok. Kita mau larang keinginan masyarakat.
Begitu loh. Pak Jokowi ke Papua, Papua Barat, ke Maluku, itu isinya Jokowi seumur hidup, presiden seumur hidup.
Terus mau gimana kita ngelarang mereka cara begitu?
Belum Indonesia Timur bagian yang lain begitu.
Berarti wacana Pak Jokowi menjadi cawapres ini narasinya sah-sah saja seperti Jokowi tiga periode, Mas Muni.
Bahwa keinginan masyarakat itu memang aspirasi itu harus kita dengarkan.
Bahwa itu menjadi kehendak politik, nah itu baru kita berdiskusi.
Tapi kalau rakyat bicara, kalau bicara, saya tanya teman-teman di Papua, Papua Barat dan Maluku.
Gimana Pak Jokowi 3 periode? Kita nggak laku itu isu 3 periode di Papua, Maluku.
Yang ada adalah Pak Jokowi seumur hidup. Terus mau kita apain? Kita larang.
Atas nama penghormatan terhadap konstitusi.
Nggak bisa begitu juga kan.
Oh, yang pasti itu bagaimana kita menata kehendak politiknya, tindakan politiknya. Begitu loh.
Kalau rakyat bicara masa kita larang, media bicara. Itu kan bagian, menurut saya, itu adalah bagian kecintaan rakyat terhadap Pak Jokowi. Itu aja.
Oke, Mas Muni, berarti narasi Presiden Jokowi 3 periode itu juga sah-sah saja untuk diucapkan.
Di Indonesia Timur, di Papua, Maluku, Pak Jokowi seumur hidup kok.
Berarti narasi menurunkan Pak Jokowi juga sah-sah saja untuk diucapkan, padahal itu tindakan makar terhadap pemerintahan yang sah.
Pak Jokowi udah bilang, kalau orang ngomong 3 periode dilarang, orang yang mau minta ganti presiden juga di alam demokrasi.
Tapi kan demokrasi ada batasnya, Mas Muni.
Kenapa mesti ketakutan dengan layangan sendiri? Begitu loh. Kalau you bilang boleh ganti presiden boleh.
maksudnya orang bilang lanjut terus nggak boleh
Kita kan harus equal dong dalam bermasyarakat dan bernegara ini. Gitu.
Oke, saya mau ke Bang Denny.
Bang Denny, ini bahwa iklim demokrasi harus tetap ada batasannya.
Ini bagaimana kalau misalnya semua wacana-wacana yang berpotensi untuk melanggar konstitusi
Kemudian dibiarkan begitu saja dan menjadi konsumsi publik, membingungkan masyarakat, membingungkan publik.
Padahal sudah ada jelas aturannya diatur di Undang-Undang Dasar 1945, Bang Denny.
Ya, harus diberikan pendidikan politik yang clear ya.
Sebagai satu kebebasan berpendapat, menyatakan seumur hidup, menyatakan tiga periode.
Dianggap kebebasan berpendapat seakan akan itu tepat.
Tapi sebagai presiden yang tunduk pada konstitusi, Presiden Jokowi juga berkali kali mengatakan saya tunduk pada konstitusi.
Dan karenanya meminta harusnya.
Itu diberhentikan wacana-wacana itu.
Dia sudah minta menteri-menterinya berhenti.
Harusnya juga bisa kepada elemen elemen kelompok kelompok relawannya untuk berhenti.
Tidak kemudian dibiarkan juga.
Karena bagaimanapun kalau dibiarkan yang rugi Pak Jokowi sendiri.
Seakan-akan memang beliau berada di balik gerakan itu.
Seumur hidup dan tidak seumur hidup ini kan kita sudah pernah punya pengalaman ya.
Bagaimana presiden pertama Bung Karno.
Bagaimana Pak Harto di masa Orde Baru.
Meskipun dipilih setiap 5 tahun.
Pada dasarnya juga punya kesamaan.
Dan ujungnya kita akhirnya terjebak pada rezim yang otoritarian.
Jadi belajar dari pengalaman-pengalaman itu.
Kebebasan itu tidak bisa kemudian melanggar aturan.
Dan aturan yang sudah ada konstitusi.
Harusnya dijadikan dasar buat kita semua.
Kebebasan berpendapat kita hormati.
Karena itu wacana tiga periode.
Dan wacana menjadikan Pak Jokowi menjadi wakil presiden.
Yang melanggar konstitusi harus dihentikan.
Pak Jokowi sendiri yang harus dengan tegas menyatakan itu.
Dan tidak kemudian dengan mengatakan.
Partai politiknya mengusulkan atau tidak.
Bagaimana mungkin ini wacana yang melanggar konstitusi.
Wacana yang melanggar konstitusi.
Kok menyerahkan kepada partai politik.
Untuk mengusulkan atau tidak.
Pak Jokowinya mau atau tidak loh, bagaimana?
Pak Jokowi tidak bisa mau.
Partai politik tidak bisa mengusulkan.
Karena tidak dibuka ruangnya oleh konstitusi kita.
Jadi hal-hal semacam ini harus jelas.
Tidak bisa kemudian kita di atas nama konstitusi.
Menyerahkannya kepada Pak Jokowi berkenan atau tidak.
Saya duga Pak Jokowi tidak mau jadi wakil presiden.
Tapi persoalannya bukan mau atau tidak.
Adalah wacana semacam itu tidak mungkin ditanyakan ke Pak Jokowi.
Sebagaimana tidak mungkin kemudian kita.
Mendorong Jokowi tiga periode karena melanggar konstitusi.
Setelah ini kita akan bicara lebih dalam soal etika politik dan endorsement.
Yang tadi sudah di-mention ataupun sudah disebutkan oleh Mas Muni.
Apa maksudnya endorsementnya Presiden Jokowi?
Apa kepentingannya ini?
Apakah kemudian ini bertentangan dengan etika politik?
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Malam hari ini ada Budi Arie Setiadi, Ketua Umum Projo.
Dan Denny Indrayana, Guru Besar Hukum Tata Negara.
Mas Muni, tadi sudah dikatakan ya oleh Bang Denny.
Bahwa ini tidak mungkin wacana ini kemudian harusnya disuarakan.
Karena memang tidak ada pintunya, karena ini melanggar konstitusi.
Tapi selain melanggar konstitusi, ada etika politik yang kemudian ditabrak.
Apakah kemudian tidak dipikirkan bahwa etika etika politik ini
Harusnya dijaga oleh Pak Jokowi, oleh relawan ataupun oleh siapa pun.
Begini loh, masyarakat ya aspirasi.
Bahwa ada persoalan konstitusi, soal etika.
Klaster yang lain.
Mau bicara apa nih? Suara rakyat apa?
Begitu loh. Nah, tugas kita.
Menselaraskan ini semua.
Kita kan nggak bisa menghalangi rakyat untuk mencintai Pak Jokowi dong.
Untuk tetap menyandarkan harapannya pada figur seperti Pak Jokowi. Begitu loh.
Sampai waktunya ketika.
Saran capres, cawapres di bulan September atau Oktober tahun.
Masa mau melarang masyarakat bicara apa yang mereka mau?
Saya menemui banyak pihak, ke grassroots, ke lapangan.
Saya juga masih lihat masih banyak masyarakat yang menginginkan Pak Jokowi lagi.
Tapi saya bilang itu konstitusi tidak boleh.
Pak Jokowi juga begitu, konstitusi tidak mengizinkan.
Begitu loh. Tapi untuk bersuara mesti dilarang dulu.
Seperti itu loh. Bahwa inginan kan boleh aja.
Harapan masyarakat boleh.
Cuman yang pasti kita itu harus tetap tunduk pada konstitusi.
konstitusi kita boleh atau tidak tidak boleh
Orang mau ngomong biarin aja, nggak apa-apa.
Buat kita simpel aja kok ini. Ini kan bunga-bunga dinamika demokrasi menuju.
2024 yang nanti puncaknya kan di tahun 2023. Begitu loh.
Jadwal KPU kan bulan September atau Oktober.
Kita santai lah menanggapi ini.
Ini kan orang yang Pak Jokowi nggak boleh berwacana gini.
rakyat tidak boleh berbacana gini
Ini ketakutan aja dengan pengaruh Pak Jokowi.
Yang artinya bahwa apa yang dikerjakan Pak Jokowi dalam 8 tahun ini.
Memperoleh aspirasi dari publik.
Baik, baik. Oke, saya mau ke Bang Denny.
Bang Denny, kalau menurut Anda, apakah kemudian Anda percaya bahwa
Aspirasi soal Jokowi menjadi cawapres ini memang datangnya dari rakyat.
Atau justru sebaliknya, ini sebetulnya datangnya dari elit.
Kemudian dimaknai ataupun seolah olah ini datangnya dari rakyat.
Mbak Rifana, saya harus menahan diri untuk berkomentar secara politik.
Karena yang saya pelajari adalah hukum tata negara.
Bahwa ada persoalan etika juga dengan wacana tiga periode maupun menjadi wakil presiden.
Dan saya menegaskan, bukan hanya masalah etika.
Tapi juga masalah konstitusinya tadi.
Sudah saya jelaskan kenapa wakil presiden itu melanggar.
Karena melanggar pasal 8 ayat 1.
Dan kemudian ditanyakan apakah masih memungkinkan diwacanakan.
Ya, saya sudah jelaskan.
Tadi. Tetap saja seorang presiden dan sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tinggal lebih ditegaskan bahwa wacana itu dihormati.
Tapi saya tidak bisa mengikutinya karena harus tunduk pada aturan konstitusi.
Dengan tegas mengatakan itu.
Ya, kemudian membiarkan wacana itu juga berkembang atas nama demokrasi.
Saya menggarisbawahi tadi ada pandangan bahwa ditanyakan kepada Pak Jokowi.
Dua, apakah partai politik ada yang mengusulkan?
Lah, saya membantah itu.
Karena sekali lagi menanyakan itu artinya kan membuka kemungkinan untuk tiga periode atau menjadi wakil presiden.
Memberikan kesempatan pada partai politik mengusulkan itu juga membuka kemungkinan.
Untuk tiga periode dan wakil presiden.
Dua-dua elemen yang tadi dijadikan dasar, bagaimana Pak Jokowi sendiri mau atau tidak.
Adakah partai politik yang mengusulkan dua-duanya?
Itu tidak bisa karena dua-duanya melanggar konstitusi.
Jadi hal hal semacam ini, oh ini kan wacana saja, tidak bisa demikian.
Kalau ada aturan yang melarang, mohon maaf, pembunuhan berencana.
Kemudian kita mengatakan.
Jangan, maksudnya agak berbeda dong, Prof. Siapa pun boleh.
Jangan membandingkan apel dengan jeruk dong.
Satu sisi tentang Opini masyarakat. Sebentar Mas Muni.
Jangan disamakan dengan kasus pembunuhan apa berencana, enggak dong.
Sebentar Mas Muni, satu-satu.
Kemudian membicarakan atau berwacana itu juga harus jangan, tidak boleh.
Ini adalah ada etika.
Presiden sudah bilang jangan, itu tidak melanggar konstitusi.
Pembunuhan berencana itu kemudian terus berkembang karena atas nama demokrasi.
Sama, ini akan membunuh konstitusi. Begini.
Kalau nggak percaya, Rifana, tim CNN, coba ke lapangan.
Coba ke Indonesia Timur, ke NTT, tanya masyarakat.
Kalau kemudian ada.
Sebentar Mas Muni, satu persatu.
Saya beri kesempatan dulu ke Bang Denny.
Kemudian ada wakil presiden Pak Jokowinya.
Pelanggaran konstitusi berjamaah semacam ini tidak bisa dibiarkan.
Dan yang paling di depan untuk mengatakan itu.
Hentikan, saya menghormati konstitusi, tidak boleh diteruskan wacana ini adalah presiden.
Baik, silakan Mas Muni menanggapi.

Presiden sudah tegas dia bilang bahwa saya tunduk konstitusi.
Saya nggak boleh karena konstitusi tidak mengizinkan saya untuk tiga periode.
Itu tegas Pak Jokowi katakan itu.
Jadi ini dua hal nih.
Sikap Presiden sudah jelas dalam berbagai kesempatan Pak Presiden sudah bilang.
Saya mau larang oleh konstitusi untuk maju.
Tapi apa terus kita melarang masyarakat untuk bicara?
Anda mau bukti bahwa rakyat ada yang mau?
Masyarakat ada yang mau.
Ayo coba ke lapangan, tanya ke masyarakat secara langsung tanpa rekayasa.
Itu di dalam hati mereka.
Oke, Mas Muni, Mas Muni, bahwa Pak Presiden, sebentar Mas Muni.
Kami sebagai organisasi pendukung Pak Jokowi, kami menangkapnya.
Itu bagian dari kecintaan.
Oke, bahwa presiden sudah menolak.
Bahwa presiden sudah menolak wacana itu.
Tapi saya ingin tanya, apakah Presiden menikmati ketika wacana itu bergulir?
Karena presiden tidak mengatakan dengan tegas.
Apakah Presiden menikmati bahwa wacana itu bergulir?
Bahwa masih banyak masyarakat yang menginginkan beliau.
Presiden tidak menikmati.
Loh, kalau soal menikmati ya tanya yang bersangkutan.
Relawan menikmati nggak dengan adanya itu?
Maksud saya bahwa kan Pak Jokowi bertemu langsung dengan rakyat.
Dan rakyat menyampaikan aspirasinya secara langsung.
Itu bisa dilihat kok kasat mata kok.
Dan tanpa rekayasa.
Makanya kalau ada orang yang nggak percaya, coba yuk.
Saya ajak nanti ke daerah beberapa tempat di daerah yang cintanya terhadap Pak Jokowi begitu luar biasa.
Tanya mereka langsung tanpa direkayasa.
Tadi Anda sempat mengatakan soal endorsement.
Ini sebagai bentuk endorsement Presiden Jokowi kepada cawapresnya Pak Prabowo.
Ini maksudnya apa?
Apa kepentingannya presiden kemudian mengendorse cawapres untuk tokoh-tokoh?
Salah satunya Pak Prabowo yang akan maju sebagai capres.
Apa ini kepentingan endorsementnya?
Pak Jokowi itu sebagai presiden pas.
Tapi bahwa semua pihak menanti preferensi preferensi Pak Jokowi untuk mendukung siapa.
Saya pikir itu kita tunggu waktunya.
Karena begini loh.
Kandidat terkuat hari ini kan sebagian besar ada di kubunya Pak Jokowi, pemerintahan ini. Gitu loh.
Pasti Pak Jokowi dalam posisi yang, aduh kok kalau saya dukung si A bagaimana, dukung B bagaimana, begitu loh.
Sehingga kita tunggu aja.
Ini kalau main bola ini masih bola di tengah lapangan ini.
Masih oper-operan pendek ini.
Belum ke kotak penalti.
Oke.
Masih ada waktunya.
Jadi presiden akan memberikan endorsement juga ke orang lain ya?
Bukan hanya ke cawapresnya Pak Prabowo begitu?
Loh, buat saya ini loh.
Semua kemungkinan bisa terwujud.
Bahwa Pak Jokowi punya kedekatan dengan Prabowo ya pasti.
Dan kami dari Projo menilai Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini memiliki kesamaan.
Dalam hal keinginan yang kuat untuk memajukan negara dan mensejahterakan rakyat.
Jadi dua beliau-beliau ini memang tokoh bangsa gitu loh.
Jadi kenapa diragukan mereka berdua begitu loh.
Oke, terakhir Bang Denny.
Apa yang terjadi jika kemudian wacana tiga periode Pak Jokowi menjadi cawapres ini terus menggelinding?
Terus muncul ke publik, tidak kunjung selesai.
Dan kemudian apa yang terjadi kalau Pak Jokowi menunjukkan endorsementnya kepada cawapres tertentu begitu ya.
Apa yang terjadi terhadap sistem ketatanegaraan kita?
Apakah ini akan merusak sistem ketatanegaraan kita, Mas Denny?
Pertama, saya maaf ulangi ya.
Wacana Pak Jokowi menjadi wakil presiden setelah dua kali menjadi presiden.
Itu melanggar konstitusi.
Itu sudah clear dan sudah tidak ada pemaknaan lain kecuali kalau kita ingin melanggar pasal 7 dan.
Pasal 8 Undang-Undang Dasar 45.
Tentu saja juga melanggar etika.
Bahkan melanggar logika dan rasionalitas berpikir secara hukum maupun secara politik.
Karena tidak mungkin tadi saya sudah katakan kalau mau jadi wapres itu periode pertama presiden, periode kedua wapres, periode ketiga baru presiden.
Itu tidak melanggar konstitusi.
Tapi kalau periode pertama presiden, periode kedua presiden, periode ketiga wapres itu akan berpotensi dan.
Menghilangkan pasal 8.
itu akan menghilangkan pasal delapan
Yang ketiga, kita ini harus melakukan pendidikan politik.
Salah satunya lewat pemilu.
Jadi kalau kemudian ada wacana-wacana yang melanggar konstitusi, yang paling di depan untuk mengatakan jangan, hentikan, itu adalah presiden.
Karena dia disumpah dengan pasal 9 untuk tunduk pada undang-undang dan undang-undang dasar.
Yang keempat, tidak bisa kemudian atas nama
Kebebasan untuk memilih.
Presiden juga bebas melakukan langkah langkah politik yang bisa merusak netralitas posisinya sebagai kepala negara.
Presiden sebagai pribadi, sebagaimana kita sebagai pribadi itu punya pilihan-pilihan politik.
Yang sifatnya rahasia, apalagi untuk seorang presiden.
Kenapa kemudian tidak ada kebebasan seorang presiden menunjukkan preferensi politiknya?
Meskipun sangat boleh jadi dia ingin melakukan regenerasi kepemimpinan untuk menjamin program-programnya tetap berjalan.
Karena pada diri presiden tidak hanya melekat kebebasan untuk menyalurkan aspirasi dan preferensi politiknya.
Tapi kepada presiden dan seluruh aparat negara juga ada tanggung jawab untuk bersifat netral, imparsial dalam politik, dalam pemilu.
pib tidak boleh berpihak
TNI.
Tidak boleh berpihak.
Polri tidak boleh berpihak.
ASN tidak boleh terbuka berpihak.
Demikian juga yang paling mempunyai kedudukan tertinggi dalam republik.
Dalam sistem presidensial seorang presiden.
Dia menjadi terbatas untuk menunjukkan preferensi dan endorsement politiknya kepada calon calon.
Karena meskipun ada kebebasan untuk menyalurkan aspirasi dan regenerasi kepemimpinan.
Dia dibatasi oleh prinsip untuk bersifat netral sebagai pejabat negara.
Apalagi pejabat negara pada level presiden.
Yang tentu akan sangat mempengaruhi jika dia mengambil preferensi politik.
Bisa mempengaruhi birokrasi, bisa mempengaruhi aparat aparat negara yang lain.
Karena sistem kita memang masih sangat dipengaruhi oleh pribadi seorang presiden.
Baik, kita berharap bahwa Presiden Jokowi bisa.
Mengingat sumpahnya dan juga menjaga sumpahnya untuk tetap menjaga konstitusi begitu ya.
Dan tidak menunjukkan keberpihakannya terhadap tokoh tertentu dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Sekali lagi kita akan mengingatkan bersama, kita menjaga konstitusi kita.
Dan menyudahi wacana-wacana yang berpotensi untuk melanggar konstitusi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada malam hari ini.
Ada Budi Arie Setiadi, Ketua Umum Projo dan Guru Besar Hukum Tata Negara.
Denny Indrayana. Sehat selalu Prof Denny dan juga Mas Muni.
Terima kasih sudah bergabung malam ini.
Salam sehat. Terima kasih.